Shin Tae-yong menyampaikan pernyataan ini melalui unggahan di akun Instagram miliknya.
Dalam unggahannya tersebut, mantan pelatih klub Songnam Ilhwa ini menyatakan
Akan turut mundur apabila Ketua Umum PSSI Iwan Bule meletakkan jabatannya.
Sebagai bentuk pertanggungjawaban moral atas tragedi Kanjuruhan.
Banyak pihak yang menyayangkan pernyataan ini.
Mengingat performa timnas Indonesia di bawah asuhan Shin Tae-yong mengalami peningkatan signifikan.
Salah satu perkembangan positif tersebut.
Shin Tae-yong mampu membawa timnas senior dan timnas U20 lolos ke Piala Asia 2022.
Bagian besar masyarakat tetap berharap Shin Kang Dong-nim tetap melatih skuad Garuda. Ya itu nggak ada kaitannya lah. Dia kan kalau harusnya pelatih ya profesional. Perkara ketua PSSI-nya mundur karena ada tragedi, itu dia tetap harus konsisten, tetap latih. Yang penting target juara.
Bukan masalahnya karena ada polemik gitu loh.
Kalau menurut saya pribadi sih, sepak bola timnas ini kan udah bagus nih.
Kalau bisa sih terus dilanjutin aja gitu.
Jangan mundur lah, karena kalau seandainya mundur ganti pelatih lagi, metode lagi.
Kasian gitu, teman-teman yang udah berjuang dari nol itu kasihan juga.
Harusnya enggak ya, gitu ya.
Soal timnas kan memang ya namanya sepak bola harusnya kalau kita lihat ya terlepas dari politik dan apa pun gitu ya.
Hal senada juga disampaikan peneliti olahraga dari Gen Sport Institute, Dex Glenniza.
Menurut Dex, Shin Tae-yong kurang memahami tupoksi Ketua Umum PSSI yang tidak hanya mengurus timnas.
Seharusnya Shin Tae-yong memisahkan antara tanggung jawab di timnas.
Dan tata kelola sepak bola Indonesia secara keseluruhan yang diemban ketua umum.
Dex sendiri berpendapat, terlepas dari apa pun keputusan Shin Tae-yong itu nantinya,
Yang lebih penting bagi kemajuan sepak bola Indonesia adalah transformasi personil dan struktur Federasi Sepak Bola Indonesia.
Struktur baru ini utamanya harus melibatkan semua elemen sepak bola nasional, termasuk supporter.
Untuk memastikan mekanisme check and balance berjalan di federasi.
Kami Ganes Sport merekomendasikan PSSI itu citranya udah terlalu buruk.
Jadi dibuat baru aja, dibuat baru federasi baru.
Yang mana juga di situ kami juga mengatur.
Suara kongresnya ada siapa aja?
Kalau kayak sekarang kan kongres kan klub-klub.
Prof, terus juga perwakilan wasit ada.
APPI ada kalau nggak salah, tapi nggak ada dari supporter.
Nah, kami melakukan studi dari Inggris.
Jadi di kongres itu melibatkan selain Asprov, klub profesional dan juga klub-klub liga amatir,
Juga melibatkan supporter, SSB, dan tingkat universitas.
Kenapa? Supaya mengakomodir kepentingan-kepentingan yang lebih luas.
Korea sepak bola itu nggak cuman
Pucuknya doang, pucuknya itu olahraga elit ya.
Grassrootsnya juga harus dibenahi gitu.
Makanya suara kongres ini nggak bisa cuma diisi oleh elit-elit dari klub, dari Asprov doang.
Dari grassrootsnya juga harus ada, termasuk supporter.
Supporter harus punya suara juga.
Meskipun sedikit, itu juga penting banget soalnya.
Terus juga federasi yang baru juga harus bisa diaudit juga.
Sebagai bentuk pertanggungjawaban gitu.
Pemerintah rencananya akan bertemu perwakilan FIFA dan AFC.
Pada 18 Oktober 2020.
Untuk membicarakan tata kelola sepak bola Indonesia ke depannya.
Pernyataan pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong.
Melalui akun Instagramnya seolah membelah publik sepak bola Indonesia.
Akan tetapi seharusnya ini tidak mengalihkan perhatian kita.
Terhadap proses penyelesaian tragedi Kanjuruhan yang merenggut 132 nyawa.
Serta proses pembenahan tata kelola sepak bola Indonesia ke depannya.